Setiap hari, Abah Aju keliling kawasan Condet, Jakarta Timur menjual minuman bajigur.
Dengan sisa tenaga, kakek 81 tahun ini menapakkan kakinya yang renta menyusuri jalan rezekinya setiap pagi hingga malam hari.
Abah Aju tinggal sendirian di Jakarta.
Ia mulai merantau ke Jakarta tahun 80-an, meninggalkan keluarga di Garut, Jawa Barat.
Baginya lebih mudah mencari uang di ibu kota ketimbang di tempat kelahirannya.
Setidaknya, kini Abah Aju bisa mengantongi uang 50.000 hingga 100.000.
Rupiah setiap hari dari berjualan bajigur.
Kalau habis semuanya 300 dapat sama modalnya.
Kalau kagak habis mah cuma 50, 70 gitu kalau nggak habis.
Kalau nggak habis mah sisanya, kalau ada di jalan yang minta dikasih.
Kalau nggak ada mah dibuang.
Tidak jarang Abah Aju tidak mampu mendorong gerobak dagangannya melewati jalan menanjak ataupun turunan.
Beruntung masih banyak warga yang membantunya di saat kesulitan.
Meski begitu, pernah pada suatu waktu nasib naas menimpa dirinya.
Seluruh dagangannya tumpah.
Gerobaknya terguling karena tidak cukup tenaga menahan beban saat melintasi jalanan yang curam.
Selain faktor usia, hal lain yang membuat Abah Aju khawatir adalah jika dagangannya tidak laku terjual.
Yang susah mah belanjanya mahal.
Kalau tanjakan bisa dorong.
Bisa didorong kalau tanjakan mah.
Belanjanya mahal, susah kalau ada nggak ada pisang, nggak ada itu.
Segelas bajigur dijual Rp3.000.
Sementara harga makanan rebusan lainnya hanya Rp2.000 per buah.
Harga yang murah ini membuat Abah Aju memiliki sejumlah pelanggan.
Iya, udah lama sama si Abah.
Alasannya langganan sama Abah Aju kenapa sih?
Tahu, enak aja.
Bajigurnya, terus harganya juga lebih murah dari yang lain.
Biasanya kalau beli itu tiap hari atau pas?
Enggak, kalau pas lewat aja.
Enak, biar badan anget.
Kalau mendung enak diminumnya.
Abah Haju istirahat dua kali dalam seminggu untuk memulihkan kembali tenaganya.
Biasanya pada hari Selasa dan Jumat.
Abah Aju tinggal di sebuah kontrakan.
Di RT 3 RW 10 Kelurahan Tengah, Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ia tidak menempati sendiri.
Melainkan bersama lima orang yang juga pedagang keliling.
Mereka berenam rela bersesakan dalam satu tempat kontrakan.
Agar bisa membayar sewa lebih murah.
Biaya sewa kontrakan satu bulan Rp525.000.
Itu pun belum termasuk listrik dan keamanan.
Paling sedikit, Abah Aju harus mengeluarkan uang Rp175.000.

Per bulannya per orang.
Cuma 175 per orang. Sebulan.
Sama cucu kasih, kasih, kasih.
Kalau listrik 70.
Listrik keamanan 20.
Saat libur, Abah Aju berbelanja ke Pasar Induk Kecil, Jakarta Timur.
Untuk melengkapi bahan bahan jualan yang sudah habis.
Misalnya pisang, ubi, gula, serta kelapa untuk membuat wedang bajigur.
Biasanya belanja borongan dilakukan tiap dini hari saat bahan-bahan baru didatangkan.
Ayah tujuh anak ini mengaku.
Kerap mendapatkan nasihat dari anak anaknya untuk tak lagi berjualan.
Di usianya yang sudah senja,
Profesinya itu dikhawatirkan justru membahayakan keselamatannya.
Namun Abah Aju tidak ingin menganggur.
Sehingga merepotkan orang-orang sekitarnya.
Ke sini, ya, datang ke sini.
Nengok atau ngasih duit.
Gitu. Ini Pak buat jajan.
Kata anak juga.
Udah Pak, jangan jualan.
Iya, tapi bapak masih butuh kan.
Bayar listrik, bayar air, gitu. Bayar pajak.
Abah Aju mengaku.
Tak pernah bersedih menjalani takdir hidupnya yang penuh ujian hingga di masa senja.
Ia justru berharap.
Senantiasa diberikan kesehatan.
Sehingga bisa terus memberikan manfaat untuk orang-orang sekitar dan keluarga yang dicintai.